Presiden Joko Widodo mengatakan telah berhasil dalam 7 tahun kepemimpinannya membangun 1.900 km jalan tol.
Joko Widodo kembali menegaskan pentingnya infrastruktur untuk pertumbuhan ekonomi di Indonesia.
Meningkatkan daya saing sehingga produk tanah air bisa berkompetisi dengan negara lain.
Ini disampaikan Presiden setelah menandatangani perjanjian Indonesia Investment Authority INA tahun 2022 di kantor Kementerian Keuangan Kamis pagi.
Awalnya Presiden menjelaskan selama 40 tahun lebih Indonesia telah membangun 780 km jalan tol.
Lalu 2014 ketika menjabat presiden, Jokowi langsung menugaskan agar jalan tol segera tersambung.
Mulai dari Trans Jawa, Trans Sumatera, Kalimantan, dan Sulawesi.
Tahun lebih kita membangun jalan tol.
Dan dalam 40 tahun kita telah membangun 780.
Km jalan tol.
Kemudian 2014 kita dorong betul agar jalan tol ini segera semuanya tersambungkan.
Baik yang Trans Jawa maupun Trans Sumatera dan beberapa di Kalimantan dan Sulawesi.
Saya enggak tahu.
Sampai terakhir hari ini, Pak Menteri PU sudah berapa kilometer yang dibangun dalam 7 tahun ini?
Yang sebelumnya 40 tahun 780 kilometer.
Apa yang berbeda dari situ?
Saya lihat problemnya adalah selalu.
Pembiayaan.
Tidak mencari alternatif-alternatif pembiayaan.
Ketergantungan pada APBN.
Ketergantungan pada keuangan yang dimiliki oleh BUMN-BUMN kita.
Atau diserahkan kepada swasta.
Yang juga ternyata dalam sekian tahun juga tidak berjalan dengan baik.